Kumis nggak enak dilihat nih.
Apaan sih lu,
Enak aja lo kumis Bang Sudin dicukur.
Justru ini yang gue suka dari abang, tau lo?
Boleh kumis abang dicukur.
Bener boleh ya? Bang, ayo.
Kumisnya Bang Sudin mau dicukur nih.
Gue harus ngeliat untuk terakhir kalinya.
Benar ya. No, gini, benar yang kamu bilang. Aku itu harus ngelihat ke depan, right?
Ya, nggak bisa kan aku terus-terusan hidup dalam masa lalu, ya kan? Aku harus memandang masa depan, harus maju terus.
Tinggal nama, tinggal kenangan, udah metong. Mati.
Radityo pergi, aku ada untuk menggantikannya. Dan aku akan mencintai kamu untuk selamanya.
Emang kamu mau menikah sama aku?
Aduh, siapa pun pasti mau menikahi kamu.
Semabuk apa pun kamu tetap cantik. Dan bentar lagi saya akan memiliki wajah cantik ini.